Yang juga jadi sorotan, saudara, tiga orang meninggal akibat demam berdarah denggi di Kecamatan Astana Japura, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat pada April 2000.
Untuk mencegah kasus serupa, Dinas Kesehatan melakukan fogging radius 200 meter dari lokasi rumah kejadian.
Satu dari Desa Buntet, satu Sidamulya, dan satu itu sebenarnya dari Mertapada Wetan.
Namun pagi dan sorenya itu di wilayah Mertapada Kulon, yang di mana Desa Mertapada Kulon itu wilayah kerja kami, sehingga masuk ke kami seperti